Kita beralih ke informasi lainnya.
Warga Desa Kalianget, Kabupaten Sumenep, Rabu siang
Dihebohkan dengan kemunculan bara api yang keluar dari dalam tanah kebun mereka.
Belum diketahui pasti seperti apa fenomena alam ini.
Namun polisi memasang garis polisi agar warga tidak mendekat.
Warga Desa Kalianget Barat, Kabupaten Sumenep, Rabu siang,
Dihebohkan dengan munculnya fenomena alam bara api di kebun milik warga setempat.
Belahan tanah yang tepat berada di lokasi dapat dengan mudah menyulut benda-benda yang diletakkan di atasnya.
Sejumlah warga yang penasaran membuktikannya dengan merebus telur dan membakar daun kering.
Dalam sekejap, air pun mendidih dan telur menjadi matang.
Soalnya di sosmed sudah rame, jadi saya penasaran mau ke sini lihat mau apa.
Ternyata ya benar keluar anu apa? Keluar asap ya seperti api.
Penemuan fenomena alam ini bermula saat pemilik kebun hendak mencari rumput untuk pakan ternak.
Namun saat melintas di lokasi, pijakan kakinya melepuh seperti merasakan bara api.
Yang memelihara tanah ini mulai tahun berapa ya, lama sudah.
Akhirnya ditanami pisang, dirawat dengan saya, ditanami kacang-kacang di sini.
Fenomena alam tersebut kini dalam penyelidikan polisi dan lembaga terkait.
Polisi juga mengimbau agar warga tidak mendekat ke lokasi kemunculan asap untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Muhammad Rahman, Sumenep. Sekarang waktunya menikmati hidup. Minum satu kaplet Caldana Flex setiap hari bila perlu. Caldana Flex mengandung glukosamin plus kalsium, vitamin D3, magnesium, dan zinc untuk menjaga kesehatan tulang dan sendi. Caldana Flex bergerak.